Padamnya aliran listrik di sejumlah kawasan mengakibatkan lampu lalu lintas juga padam.
Petugas kepolisian, petugas penanganan prasarana dan sarana umum atau PPSU.
Serta pengguna jalan berupaya mengatur arus lalu lintas agar tidak semrawut.
Beginilah kondisi persimpangan Pasar Baru, Jalan Gunung Sahari, Senen, Jakarta Pusat pada Minggu siang.
Puluhan petugas penanganan prasarana dan sarana umum atau PPSU dibantu warga.
Mencoba mengatur arus lalu lintas agar tidak semrawut.
Akibat matinya lampu rambu jalan.
Di sisi lain, tepatnya di simpang Pintu Besi juga di Jalan Gunung Sahari,
Petugas kepolisian juga berupaya mengatur arus lalu lintas.